Sekitar 3.000 burung kicau dilombakan pada festival burung berkicau yang memperebutkan Piala Presiden.
Lomba yang diikuti peserta dari berbagai daerah ini pun dihadiri Presiden Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo menghadiri pembukaan pameran dan lomba burung berkicau tingkat nasional.
Piala Presiden Joko Widodo 2018 di Kebun Raya Bogor, Minggu pagi.
Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Masduki serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya pun hadir mendampingi Presiden.
Saat meninjau burung-burung yang akan berlomba, Presiden sempat membantu seorang peserta yang sedang menaikkan sangkar ke gantungan burung.
Selain memberi ruang bagi penggemar burung, melalui festival ini Presiden juga mengapresiasi upaya penangkaran.
Yang dilakukan oleh komunitas penangkar burung kicau karena dapat meningkatkan perekonomian.
Yang berkaitan dengan ekonomi, perekonomian. Dengan penangkaran itu juga roda.
Ekonomi, terutama di ekonomi kerakyatan ini juga tumbuh.
Ada pembuatan sangkar burung, kemudian makanan burung, semuanya menjadi berkembang.
Dan hitungannya tadi untuk ekonomi berapa perputaran Pak Boy?
Triliun per tahun.
Yang paling penting sisi perizinannya.
Perizinan bahwa burung ini sudah di apa?
Berasal dari produk penangkaran itu penting juga.
Saya kira izin-izin mulai akan dirapikan sehingga menjadi semakin jelas.